Polda Metro Jaya menjawab informasi terkait penutupan ruas jalan di DKI Jakarta pada Senin 30 Maret 2022.
Melalui akun Twitter TMC Polda Metro Jaya, dinyatakan tidak ada penutupan jalan untuk hari Senin 30 Maret.
Jalanan normal seperti biasa, baik tol ataupun arteri.
Dikutip dari detik.com, Direktur Perhubungan Darat Kementerian Perhubungan Budi Setiadi
Mengatakan bahwa rapat pembahasan karantina wilayah di DKI Jakarta akan dilakukan pada hari Senin ini.
Rapat tersebut rencananya akan diikuti Presiden Joko Widodo serta PLT Menteri Perhubungan Luhut Binsar Panjaitan.
Sementara itu warga Cipinang Melayu, Makassar, Jakarta Timur.
Menutup sejumlah akses jalan dari permukiman warga menuju jalan raya dengan baja ringan pada Minggu sore.
Penutupan dilakukan menyusul adanya salah seorang warga yang berstatus sebagai orang dalam pemantauan.
COVID-19. Warga hanya membuka akses keluar masuk dengan pengawasan ketat.
Jadi hal ini dilakukan dasarnya adalah untuk membatasi gerak warga ataupun tempat orang berkumpul.
Yang notabene kita di Jalan Raya Kalimalang itu semuanya mobilitas warga banyak sekali.
Resah penyebaran virus COVID-19 kian masif, pemerintah kota dan Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Mendesak pemerintah DKI Jakarta untuk segera memberlakukan kebijakan lockdown lokal.
Pemda mengaku sulit menutup daerahnya lebih dahulu lantaran jaringan jalan utama terikat paralel di empat kota penyangga.
Sehingga kunci utama pembatasan dinilai berpusat dari wilayah ibu kota.
Jadi tidak ada artinya kalau DKI kemudian tidak melakukan pembatasan-pembatasan yang signifikan.
Kemudian Kota Bogor dan Kabupaten Bogor melakukan lockdown.
Jadi sama dengan Ibu Bupati, kita sepakat.
Epicentrumnya dulu diberesin, ya, Kota Bogor dan Kabupaten Bogor akan menyusul.
Jadi tadi juga sepakat dengan Pak Wakil Wali Kota Bogor bahwa kita dorong dulu deh epicentrumnya untuk dia melakukan lockdown.
Setelah itu baru kita berpikir untuk dan mengatur strategi untuk kemudian kita melakukan hal yang sama.
Walaupun mungkin tidak seperti Jakarta ya.
Terkait persiapan karantina wilayah.
Kedua pemerintah daerah penyangga ini telah menyiapkan strategi mengkarantina seluruh kecamatan.
Kelurahan, hingga klaster permukiman.
Tim Liputan CNN Indonesia.